Sementara itu, rencana KPU mendatangi pasien COVID-19 di ruang isolasi rumah sakit untuk menggunakan hak pilihnya mendapat kritik dari pakar epidemiologi Griffith University, Dicky Budiman.
Menurut Diki, kebijakan itu sebagai langkah yang salah.
Alat pelindung diri semestinya diprioritaskan bagi tenaga medis, bukan untuk petugas TPS.
Dipakai sebagai alat perlindungan dari petugas, ya menurut saya akan tidak terlalu berkepentingan untuk mereka dibanding kalau misalnya mereka gunakan saja menggunakan pos ataupun mekanisme yang misalnya lebih tidak langsung didatangi ya. Jadi masalahnya kalau didatangi selain ini saya
Concern dengan masalah APD, ya, dengan masalah stok APD.
Kedua, concern juga dengan potensi risiko penularan.
Potensi risiko karena namanya sedang diisolasi ya ataupun dikarantina itu tidak boleh didatangin tamu.
Apa pun alasannya sebetulnya tidak boleh. Itu yang harus difahami.